Kita ke informasi selanjutnya, alat deteksi yang sudah tidak berfungsi menyebabkan peringatan potensi tsunami termasuk yang terjadi di Palu dan Donggala pekan lalu tidak akurat.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mengatakan terbatasnya anggaran juga menyebabkan alat ini tidak terawat dan hilang.
Sejak 2012, buoy pendeteksi tsunami sudah tidak bisa lagi digunakan.
Dikelola oleh Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT, buoy terpasang di beberapa titik di laut lepas mulai dari Samudra Hindia.
Sumatera hingga selatan Jawa.
Saat ini BMKG menggunakan tide gauge atau alat ukur muka laut untuk mendeteksi potensi tsunami.
Namun sebenarnya informasi bencana akan jauh lebih cepat didapat dengan buoy.
Karena buai dipasang di dekat sumber gempa di laut lepas.
Kepala Subbagian Bidang Informasi Gempa Bumi BMKG Iman Fatur Rohman mengatakan tidak pernah ada data yang masuk dari alat tersebut.
Terkendala masalah anggaran, perawatan buoy memang terbilang mahal.
Waktu itu kan sempat mau diinstal sampai 20 lokasi ya, tapi yang kami terima itu di tahun
2007 kalau tidak salah itu mencapai 10 lokasi, tapi setelah itu banyak hal yang terjadi sehingga data bui tidak ada.
Hilang, ya banyak yang kasusnya hilang, terkena arus laut, kemudian ada yang mencuri.
Dan lain sebagainya.
Bisa jadi seperti itu karena bui ini perawatan cukup mahal ya.
Untuk merawat satu bui aja perlu transportasi ke laut lepas gitu kan dengan kapal itu butuh ratusan juta itu untuk maintenance sendiri.
Jadi membutuhkan anggaran per unitnya cukup besar.
Dan itu semua sih dianggarkan mungkin oleh tim dari BPPT ya.
Karena kita memang tidak menyediakan.
Atau tidak menginstalasi bui.
Expertise-nya di mereka.